Tidak datang. Mana itu surat cinta? Dan buktikan mana di mana dibilang sesatnya. Mana? Mana?
Warga Makassar, Sulawesi Selatan kembali dihebohkan dengan ajaran bernama Hakikinya Hakiki.
Tak terima dengan kehadiran ajaran itu, sejumlah warga bersama kepolisian Kota Makassar.
Mendatangi rumah pemilik ajaran untuk meminta pertanggungjawaban pada Selasa.
Pemilik ajaran membantah bahwa apa yang diajarkannya adalah sesat.
Dia masih menganggap bahwa Allah itu satu, Allah yang harus disembah.
Jadi imannya Sesat. Beda ceritanya begitu.
Kusayangkan ki terlalu cepat menganggap ini aliran sesat sementara bukti-bukti tidak otentik apa yang dikatakan.
Keesokan harinya, pertemuan kembali digelar di kantor Kecamatan Tallo, Kota Makassar.
Antara perwakilan Pemprov Sulawesi Selatan.
Pemkot Makassar, pihak ajaran Hakikinya Hakiki, serta keluarga yang mengaku sebagai korban.
Dalam forum itu, beberapa pengikut memberi kesaksian merasa tertipu dengan ajaran itu.
Majelis Ulama Indonesia Sulawesi Selatan mengecam dan menyebut hakikinya hakiki sebagai ajaran sesat.
Kepercayaan bagi kita adalah 6, mereka ini tambahkan sampai 13.
Dan banyak hal-hal yang substantif ditambahkan.
Itu justru bertentangan dengan agama.
Misalnya hal-hal yang mistik, di situ ketemu dengan Nabi, ketemu dengan Allah bahkan.
Mereka juga menjamin masuk surga.
Jadi ini surga ini dijamin oleh karaengnya.
Karaeng itu artinya pimpinannya, 01.
Nah, ini juga sudah sangat bertentangan dengan ajaran Islam.
Sebelumnya, di media viral sebuah video yang memperlihatkan seorang pria yang diduga guru aliran hakikinya Hakiki berdebat dengan warga Kecamatan Tallo, Makassar.
Dalam video itu, salah satu murid dari sang guru mengaku telah bertemu dengan Tuhan.
Mereka pun mengaku dalam ajaran yang dianut menjamin pengikutnya masuk surga.
Tim Liputan CNN Indonesia.